Kecelakaan kerja yang menelan korban terjadi di dua daerah di Kota Parepare, Sulawesi Selatan.
Seorang buruh bangunan mengalami luka bakar dan tidak sadarkan diri setelah tersengat listrik.
Sementara di Lumajang, Jawa Timur, pemirsa, dua pekerja tewas di dalam truk tangki yang sedang melakukan pembongkaran pupuk cair.
Petugas mengerahkan mobil pemadam kebakaran saat melakukan evakuasi terhadap Andis, 50 tahun.
Yang mengalami kecelakaan kerja di lantai 2 bangunan rumah di Jalan Atletik Kota Parepare, Sulawesi Selatan, Minggu sore.
Evakuasi dengan tangga mobil damkar dilakukan karena tidak ada akses ke lantai dua gedung yang tengah dalam proses pembangunan.
Dalam keterangan petugas damkar, korban tersengat listrik kabel PLN saat akan memindahkan tangga besi.
Beruntung saat tersengat, korban jatuh di bagian atap.
Namun korban mengalami 40% luka bakar di bagian tangan, kaki, hingga perut.
Kronologis untuk kecelakaan karena kelalaian si korban ambil tangga dan mengenai TM, tegangan menengah listrik PLN.
Dengan kabel listrik, akhirnya kesetrum, jadi langsung jatuh. Untung baik tidak jatuh langsung ke bawah. Jadi langsung terletak di lantai 2. Di Lumajang, Jawa Timur, petugas BPBD harus menggunakan masker oksigen.
Untuk mengevakuasi jasad dua pekerja yang tewas di dalam truk tangki saat melakukan pembongkaran pupuk cair.
Korban tewas bernama Samsul Lubis, 45 tahun, warga desa Patokan Probolinggo.
Dan Irul, 40 tahun, warga Rejoso Pasuruan.
Mereka nekat masuk ke dalam tangki setelah pipa pembongkaran pupuk cair tersumbat.
Namun keduanya malah tewas diduga karena kehabisan oksigen.
Ada pekerja yang kecelakaan kerja di pupuk cair atau tetes di Desa Besuk.
Kecamatan Tempeh, Kabupaten Lumajang.
Langsung tim bergeser untuk mengevakuasi.
Dan ternyata kita evakuasi sampai di sana, dua pekerja meninggal.
Usai dievakuasi, kedua jasad korban diotopsi di RSUD Dr. Haryoto Lumajang.
Sementara satu rekan korban yang selamat masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Tim Liputan CNN Indonesia.